Menjelang akhir tenggat periode kedua, program pengampunan pajak atau tax amnesty deklarasi harta yang berhasil dikumpulkan telah menembus angka 4.000 triliun rupiah.
Berdasarkan data statistik Tax Amnesty Direktorat Jenderal Pajak hingga siang ini, deklarasi harta menyentuh angka 4.004 triliun rupiah dan angka ini telah mencapai target yang dicanangkan pemerintah sebesar 4.000 triliun rupiah.
Sementara untuk realisasi surat penyertaan harta yang dideklarasikan berjumlah 502.527 SPH.
Kendati demikian, komposisi uang tebusan tak mengalami kenaikan signifikan dari jumlah uang tebusan yang dikumpulkan pada periode satu lalu, yakni mencapai 95,8 triliun rupiah.